Kang Aceh mau ngopi?
Sebentar ya, Kang.
Kita tunggu di dalam aja.
Kang Dasep teh.
Sudah pulang tadi sore.
Mang Jubat bicara apa?
Mang tahu, pasti kamu mencemaskan Dedeh ya.
Cucu teh bingung.
Cucu teh gak ngerti sama jalan pikirannya.
Maeros sama Pak Ustadz Kemet.
Kan kita yang muda harus contohin orang tua.
Kalau orang tuanya kayak begitu.
Dede tidur ya.
Biar Dede bisa sholat tahajud.
Udah tidur ya.
Yaudah sekarang Dede tidur ya.
Ngigo atuh. Dang. Bisa tidak.
Berisik nggak kalian?
Jaga, jangan pada ketawa.
Kasian si Dadang.
Orang banyak kok yang lewat sini.
Kamu mau ke mana?
Ke RT 7. Kan Asep.
Harga mesin jahitnya teh 2 juta.
Belinya teh yang kecil aja.
Ya bisa ditenteng-tenteng.
Iya, itu harganya 2 juta.
Tapi kita nabung dulu ya.
Jangan lama-lama tuh.
Nanti keburu reot.

Kalau rumah mewahnya laku.
Akang kan dapat komisi gede.
Insya Allah nanti kita beli motor.
Biar nengnya ke mana mananya.
Gampang buat beli bahan jahitan.
Beli motornya yang baru ya.
Jangan yang second.
Kalau Akang akan berubah.
Saya kan selama ini.
Pakaiannya sopan, Kang.
Kamu gak usah khawatir.
Kita lewat rumahnya Entin.
Rumah saya kan di belakang.
Kalau saya pulang pasti lewat depan rumah Entin.
Kalau ada Pak Mulyadi, kita gerebek yuk.
Kalau kita gerebek, mereka langsung dinikahin.
Keenakan si muka becek bisa nikah sama Entin.
Lewat depan rumah Entin yuk.
Kamu percaya sama Entin.
Assalamualaikum, Kang Mul, Entin.

Nanti nggak enak kalau dilihat tetangga.
Iya, Kang Aceng.
Kamu pamit pulang dulu ya.
Kamu kan RT 8.
Kamu kontrol dulu ke RT kamu ya, biar aman.
Saya keliling dulu ya. Mangga.
Manis.
Mau.
ini ada apa
Ya, Kang.
Ya.
Kesampean.
kang aceh mau kopi
Ke saya.
kesampean juga itu itu saya
Bade ka mana ya?